Nah, kalau mau seru banget.
We would really like to see a pathway to permanency.
Untuk yang bikin beda dan menariknya lebih ke cara kita membuatnya.
Kemudian juga ada namanya urban mental health.
Maksudnya kan hotel transit, maksudnya dia mungkin kalau misalnya di Kemang banyak hotel transit, kalau capek gue bisa nginep dulu.
Oke, kebetulan di Indonesia sebenarnya ada 4 universitas yang sudah memiliki program studi bahasa Korea.
Itu sudah diwanti-wanti bahwa pemerintah Indonesia jangan diseret-seret.